Menggunakan jasa kita untuk pemasangan BTS-nya.
Jadi kalau mereka sekali udah percaya sama kita.
Ke depannya mereka pasti akan menggunakan jasa kita terus.
Berarti bisnis ini sangat menarik ya sebenarnya.
Iya mas, bisnis ini cukup bagus prospeknya.
Kok aku jadi pengen segera nanya soal Rumana ke Mas Ramadi ya?
Rum baik-baik aja.
Emangnya kenapa, Rey?
Waktu itu aku pernah ketemu sama Rumana.
Ini mau nggak mau nih.
Topan harus bertanggung jawab sama perbuatannya sendiri.
Be, Joni nggak ngerti maksud Babe apaan, Be?
Emangnya si Topan pengen dibawa ke mana?
John, biar bagaimana juga.
Topan harus bertanggung jawab sama perbuatannya.
Makanya harus diserahin polisi.
Menurut jalur hukumnya.
Be, udah lah, Be.
Jangan dibawa ke polisi, kesian si Topan.
Ntar warga pada bilang babe itu ngelindungin penjahat.
Kan jadi udah tahu.
Berapa kali Babe kena fitnah?
Berapa kali bapak kena di macem macemin sama orang.
Dituduh yang macem macem.
Ntar gara-gara masalah ini akhirnya Babe bakal kena kayak begitu lagi.
Joni ngerti kan?
Ayo, Topan ikut ya kantor. Nggak apa-apa. Yo, ayo kantor.
Ayo udah, mendingan ikut dah, ayo.
Udah.
Setelah gua pikir-pikir, gua tetap mau ikut ke kantor polisi.
Karena gua takut si Sulam malah melindungi dan ngebebasin pencopet itu.
Dia kan udah bilang tadi, dia kagak tega sama pencopet.
Pak Haji Muhyiddin yang terhormat, menurut ayah sih kekhawatiran Pak Haji Muhyiddin itu berlebihan.
Sulam mah kagak bakal berpikiran seperti itu, apalagi berbuat seperti itu.
Kita bakal memproses ini anak sesuai dengan hukum yang berlaku.
Jadi nggak usah khawatir lah.
Iya, Bah. Menurut Rum lebih baik Abah sama Umi sekarang pulang aja.
Karena Rum yakin kok kalau Bang Haji Sulam itu bisa menyelesaikan masalahnya dengan baik.
Lah, kok malah diusir gua sama anak gue?
Agus udah pulang.
Daripada ribet.

Udah deh, Bang. Kita pulang aja.
Ngapain juga di sini gue udah gak.
Lama-lama gue jadi emosi nih.
Ya udah deh, Abah udah nggak mau ikut campur lagi.
GR, siapa yang mau ngajak ikut campur?
dah dah udah dia
Kita doain aja si Sulam. Mudah-mudahan dia kagak bisa ngurus pencopet.
Jadi kan nanti ada sangkut pautnya sama dia.
Iya Mi, biar sekalian dia ikut di penjara.
Nganggap dilindungi pencopet. Rasain.
Dari mana nih kelihatannya buru-buru?
Dari rumahnya Haji Sulam baru ngeliat penjahat.
Penjahat? Maksudnya bagaimana, Bu Haja?
Ya, rumah si Sulam kan sekarang tempatnya ngumpul-kumpul penjahat.
Tempat perlindungan maksudnya itu.
Ya udah lah, Mi. Kita jalan aja deh.
Pusing juga jelasin ke Umi.
Kalau yang namanya orang-orang penjahat itu.
Ngumpulnya juga ame orang-orang yang jahat.
Ayo udah deh, Bah, kita berangkat aja.
Gue juga gak ngerti ngejelasin.
Ya, assalamualaikum, Mi.
Lo berdua pada dari mana sih?
Gue bangun tidur di rumah kosong, nggak ada orang bareng atu.
Biasa be, jalan-jalan.
Jalan-jalan keliling kampung be.
Buka puasa masih lama, jauh ke sore.
Maksudnya persiapan ngabuburitnya ntar sore-sorean gitu, Be.
Mau ngabuburit kek.
Mau jalan-jalan kek.
Ya udah Joni tenang aja.
Nih, Babe akan urus si Topan ini.
Ya dengan baik dah, baik mungkin.
Kasihan bener tuh anak ya, Dar.
Tapi kudu entu resiko yang kudu dia terima, Bar.
Siap nggak siap, berani berbuat, kudu berani bertanggung jawab.
Untung gua kecil kayak gitu.
Lu sih waktu kecilnya kagak bandel, ah?
Buktinya gua sampai dendam sampai sekarang.
Papi mertua, masa lalu lupain dong.
Jangan ngaku-ngaku mertua.
John, ikut Karum sebentar yuk.
John, setiap orang yang melakukan tindakan itu harus mempertanggungjawabkan tindakannya.
Termasuk juga dengan Topan.
Jonny juga gak mau kan kalau Topan itu selalu melakukan kesalahan yang sama.
Dan selalu berbuat dosa yang berulang-ulang.
Makanya John, Johnny biarinin deh Topan itu mempertanggungjawabkan perbuatannya.
Ya sebenarnya sih emang gak enak ya, John.
Kalau ngelihat orang yang kita sayang, orang yang deket sama kita itu dihukum.
Tapi kalau untuk kebaikan, Jonny harus ikhlas.
Topan itu nanti dibawa ke tempat rehabilitasi.
Nah, di sana Topan juga tetap sekolah, John.
Topan dikasih tahu tentang keterampilan.
udah gitu dikasih tau
Dikasih juga pendidikan agama.
Sekarang sih kita berdoa aja ya.
Semoga setelah pulang dari sana.
Topan menjadi anak yang lebih baik.
Insya Allah, Joni.
Kejadian tadi.
Dia akan ada hikmahnya buat dia sendiri.
Ji, ayo, taksinya datang, Ji.
Hati-hati, Pak Haji.
Bah, nggak usah. Ini Ritanya udah datang.
Kita ngobrol di situ aja yuk.
Makasih ya, Mbak.
Mas Ramadi gimana kabarnya?
Jadi gini, Mas.
Pada dasarnya bisnis BTS ini adalah.
Gimana caranya kita bisa meyakinkan.
Untuk menggunakan jasa kita untuk pemasangan BTS-nya.
Jadi kalau mereka sekali udah percaya sama kita.
Ke depannya mereka pasti akan menggunakan jasa kita terus.
Berarti bisnis ini sangat menarik ya sebenarnya.
Bisnis ini cukup bagus prospeknya.
Kok aku jadi pengen segera nanya soal Rumana ke Mas Ramadi ya?
Rum baik-baik aja.
Emangnya kenapa, Ri?
Waktu itu aku pernah ketemu sama Rumana.